Kini kita beralih ke informasi terkait kasus penodaan agama yang diduga dilakukan oleh calon gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Penetapan Ahok sebagai tersangka ternyata tidak menghentikan.
Keinginan sebagian masyarakat untuk kembali melakukan unjuk rasa setelah 4 November lalu.
Ya, para ormas ini menyatakan akan kembali ke jalan pada 2 Desember mendatang.
Tak puas dengan proses hukum yang dijalankan kepolisian.
Jumat pagi, Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI menggelar musyawarah di Islamic Center, Jakarta Selatan.
Musyawarah yang dihadiri perwakilan 67 ormas Islam dan nasional.
Memutuskan akan menggelar aksi bela Islam ketiga pada Jumat 2 Desember 2016.
Aksi lanjutan dari 4 November lalu ini meminta Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Tjahaja Purnama segera ditahan dalam kasus penodaan agama.
Karena Ahok tidak ditahan sampai saat ini.
Maka GNPF MUI memutuskan dengan aklamasi kesepakatan seluruh elemen untuk menggelar aksi bela Islam 3 pada hari Jumat tanggal 2 Desember.
Sebelumnya saat konferensi pers hasil gelar perkara penetapan Ahok sebagai tersangka.
Kapolri dengan tegas menyatakan jika Ahok tidak akan ditahan.
Ahok hanya dicegah untuk meninggalkan negara Indonesia selama proses penyidikan berlangsung.
Salah satu alasan polisi tidak menahan Ahok adalah karena Ahok dinilai tidak akan mengulangi perbuatannya dan tidak akan menghilangkan barang bukti.
Semua akan bisa melihat dan itu akan lebih fair. Jadi kalau ada desakan-desakan untuk melakukan penahanan, justru kita harus tanyakan ada apa.
Ini mengendaki proses hukum berjalan sesuai aturan undang-undang yang berlaku negara kita, atau ingin memaksakan kehendak karena ada agenda lain.
Berkaca pada aksi 4 November yang ternodai oleh kericuhan, rencana aksi lanjutan 2 Desember diharapkan tidak bernasib sama.
Saat ini masyarakat tengah menunggu kelanjutan dari proses hukum kasus penodaan agama oleh Basuki Cahayapurnama.
Sementara itu, Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Wiranto menegaskan demonstrasi pada 2 Desember mendatang tak perlu dilakukan.
Sebab apa yang disuarakan oleh pendemo pada 4 November kemarin sudah terrealisasi.
Ya, yakni tidak ada lagi intervensi penguasa atas kasus dugaan penistaan agama yang dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Tjahaja Purnama.
Selain itu, kasus ini pun sudah naik ke tahap penyidikan dari penyelidikan dengan menjadikan Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok sebagai tersangka.
Menko Polhukam Wiranto meminta
Agar masyarakat mempercayai proses hukum.
Dan Wiranto menilai rencana demonstrasi 2 Desember itu tidaklah tepat.
Sebab proses hukum masih berlangsung dan tidak bisa diintervensi oleh pihak mana pun.
Wiranto juga menegaskan kebebasan demokrasi harus sesuai aturan.
Berdemonstrasi sebagai wujud kebebasan demokrasi hendaklah tidak mengganggu ketertiban masyarakat.
Mantan Ketua Umum Partai Hanura ini mengkhawatirkan ada agenda lain yang menyusup dalam rencana demonstrasi pada 2 Desember nanti.
Kalau demonstrasi menuntut adanya satu proses hukum yang adil, yang tegas, transparan, dan tidak diintervensi oleh kekuasaan.
Maka sebenarnya tidak ada alasan lagi untuk melanjutkan demonstrasi.
Tinggal kita nunggu saja bagaimana hasil proses hukum dari mulai penyelidikan sampai nanti penuntutan.
Dan tinggal kita tunggu aja.
Maka kalau kemudian ada ide untuk demonstrasi, yang di demo.